Hakim-hakim yang berada di bawah lingkungan peradilan yang berada di bawah Mahkamah Agung.
Selain jasa mengantar penumpang dari satu titik ke titik lain, Rangers App juga memiliki layanan pesan antar makanan, belanja, serta penjemputan sampah.